Ke Bandung? Bisa gempor naik hancur ke Bandung nih, Pok. Gempor. Ke Bandung Street gitu loh.
Abi sama Tony udah berangkat ya? Ngomong sama siapa lu? Kok jawabnya begitu? Abi sama Tony udah berangkat.
Belum? Eh, Anwar, emak babe gue mau ngasih nama bakal gue aja puasa 40 hari. Lu sembarangan.

Ah, sepi nih, si Kevin nggak ada. Ke Bandung lagi dia.
Beli peuyeum. Ah, si Bim mana nih? Gua kangen nih. Tumben. Bim, Bim! Bim, Bim!
Sorry, Bos. Buat sementara waktu, kita nggak usah ketemuan dulu deh. Kayak pacaran aja.
Serius nih, Bas.
Serius? Eh bro, emangnya kenapa? Ye, si bos. Selama bulan puasa, setan itu kan dikurung. Gimana sih?
Bos ini. Waktu SD agamanya dapat F ya? Masa kayak gitu aja nggak tahu? Enak aja F, gue nilainya Z.
Ya udah deh bro, kalau gitu mah gue mau nangis sekarang deh. Karena perpisahan sama lo. Habisnya kan besok.

posisi yes jebak dahulu kalian bisa melihat dari di webcam terus jom bezekin buku siang map nah kalau boleh sam przest janin guys bangsa nenek
Ah, nggak boleh marah.
Bakal buka ntar.
Udah tahu puasa makanan Tita dikejar-kejar juga.
Dasar anak kurang ajar, bulan puasa godain orang tua lu.
Wah, pokoknya yang kerakusan.
Udah tahu puasa masih aja usaha.
Eh, bener.
Lu mestinya kudu dikurung berdua sama setan bim-bim lu.
Berkeliaran bulan puasa godain orang tua.
Mestinya tuh empok yang dikurung sama tapir kebun binatang.
Gue disuruh dikurung di kebun binatang.
Suruh kena flu burung.
Antoni ganteng banget ya.
Udah siang nih.
Jangan cium-cium kuping aku dong.
Lu ngapain lu masuk-masuk kamar gua?
Lu anak kecil nggak usah ngurusin urusan orang gede lu.
Puasa-puasa mimpinya jorok.
Udah imsak dari tadi kali.
Aduh, kok gak ada yang ngebangunin gue sih?
Semalam habis taraweh gue belum makan.
Kan nggak boleh marah.
Nanti puasanya batal loh.
Eke nyamuk nih, Eke.
Aduh, bawang merah ini kok bawel banget sih.
Nyamuk juga males gigit kulit sampean tuh bau.
Si Abi ini udah berangkat sekolah belum ya?
Si Abi itu harus melakukan ritual terakhir kita.
Biar dia benar-benar sepenuhnya jadi geng kita.
Geng dongdo teh ieu.
Bukan begitu, geng.
Ada orang bule.
Orang-orang barat cantik banget itu ya.
Jangan-jangan itu nyokapnya si Abi.
Tapi apa mungkin ya?
Si Abi menyon begitu kok.
Kamu tahu dia nggak?
Tahu, tahu, tahu.
But you kenal sama dia nggak?
Saya nggak tahu juga sih.
Saya dikasih tahu sama guru saya.
Mungkin tahu, Bu Guru.
What is mean guru?
Mau tidur kali aja.
Di itu, di owner jalan.
Saya bingung kok si bule itu ngerti yang pengen kita omongin.
Bahasa Inggris yes yes.
Wah, otak lu encer juga ya kalau masalah duit.
Emang harus kayak begitu.
Itu namanya progresnya jelas.
Itu namanya mata duitan.
Makanya, Aa langsung aja ya bawa kamera ke sekolahan.
Tapi ada syaratnya.
Aku harus jadi manajernya Aa.
Terus Aa juga harus ngakuin ke teman-teman aku kalau aku ini ceweknya Aa.
Deal ya? Deal.
Aa langsung ke sekolah Tita ya.
Tita sama teman-teman udah nungguin AA di taman sekolah.
Untung aja gak kena.
Dasar anak kecil masih SMP ganjen.
Oh, him is di Bandung ya?
Ah, Bandung, Bandung. Itu.
Bingul atau Bandung?
Saya telat, ya.
Pak, ke Bandung ya.

Ke Bandung Street gitu loh.
Abi sama Tony udah berangkat ya.
Kok jawabnya begitu?
Abi sama Tony udah berangkat belum?
Emak babe gue mau ngasih nama bakal gue aja puasa 40 hari.
Lu sembarangan manggil gue. Hai, hei, hai, hei.
Eh, batal puasa kalau marah begitu.
Enak aja kamu yang batal puasa.
Makanya lu jangan bikin gue sebel.
Tony Mabi udah berangkat dari tadi.
Lu mendingan jauh-jauh dari gue daripada kejadian hal yang kagak-kagak nih.
Nyebelin banget lu sih.
Ih, mak dirodok lu ya.
Batal puasa, batal dong puasa.
Aduh, lu jangan macem-macem ah.
Orang lagi mau puas juga.
Tony, Abi tuh nggak pernah macem-macem, Tony.
Lagian juga Abi lagi puasa, nggak mungkin.
Ya, gue mau percaya sama lo.
Tapi sama geng dongdo tuh nggak percaya.
Nyusahin gua mulu mereka, tau nggak?
Makasih ya, Ton.
Udah percaya sama Abi.
Pi, jangan granat-granat gue gitu dong.
Kenapa sih, Ton?
Diliatin tau gak sih tuh.
Eh, lu macem-macem gue cabut nih bulu ketek.
Tony, Abi kan gak punya bulu ketek.
Udah masuk.
Orang juga belum bel kok.
Dia punya bulu ketek.
Satunya Abi sudah ciao.
Abi, kamu bicara dengan siapa?
Abi nggak bicara sama siapa-siapa kok, teacher.
This is an
Umbrella.
Toilet, Pak.
Mau ke toilet, Pak.
Tapi jangan lama-lama.
Terima kasih, teacher.
Lihat bawa tas?
Biasa kalau ke toilet harus bawa tas karena banyak barang-barang.
Kayak nggak pernah tahu aja, teacher.
Terima kasih, teacher.
Sampean ini punya mata ndak?
Kalau jalan tuh lihat-lihat.
Dasar gilingan, kalau belok itu pakai lampu sen dong, Bo.
Lu kalau ngomong dijaga ya.
Maksudnya dia entu kalau lu jalan kudu lihat-lihat.
Pakai tuh mata, jangan main asal nyeruduk aja lo kayak banteng.
Badan gede tapi otak lo kecil.
Makanya lo kalau jadi anak sekolah jangan bandel.
So seksi lagi, badan udah kayak gentong juga.
Enggak tuh, hati-hati ya kalau ngomong jangan sembarangan.
Abi mau bolos sekolah.
kan bulan bulan
Ho, lo mau bilangin yang botak entu?
hah lo mau ngadu sama kepala sekolah lo itu
Satu.
Cing sama selingkuhannya.
Tuh lihat kan?
Aduh, si papi ini ya.
Benar kecurigaan Mami.
Udah satu minggu ini kerjaannya si Papi cuma bengong, senyum.
Aduh, Mami jangan nangis dulu kalau misalnya cuma bengong senyum, bengong senyum.
Nak juga tahu kenapa.
Kali aja papi tuh keseringan naik jet coaster.
Kan di sini ada jet coaster.
Nah juga sering kok naik, rasanya lucu.
Naik turun, naik turun kayak ada yang gelitikin.

nanti kita ke tempat lain